Sementara itu, Kepolisian Resor Indramayu berhasil menggagalkan pengiriman puluhan juta butir petasan.
Petasan-petasan itu kini tengah dalam perjalanan dan akan diedarkan di wilayah Jakarta.
Keenam orang ini langsung digelandang ke Mapolres Indramayu, Jawa Barat.
Mereka ditangkap lantaran terlibat dalam pengiriman petasan dalam jumlah besar.
Dalam operasi pekat di ruas jalur Pantura Loh Bener,
Polisi berhasil mengamankan sebanyak 30 juta butir petasan jenis korek api.
Yang dibawa dalam sebuah mobil minibus jenis Elf.
Petasan tersebut rencananya akan dibawa ke Jakarta.
Untuk mengelabui petugas, puluhan juta petasan ini dikemas dengan menggunakan karung dan kertas semen.
Seolah-olah bungkusan kain.
Jadi pada saat di jalan. Akan dikirim ke mana, Dan? Ini rencananya ke Jakarta.
Ke Jakarta. Jakarta.
Ini barang bukti yang diamankan sekarang ada berapa ribu? 30.
Juta dalam satu kendaraan.
Itu dikirim menggunakan kendaraan apa ini?
Untuk mengelabui petugas atau gimana?
Untuk mengelabui petugas.
Diduga petasan ini diperoleh dari beberapa pembuat petasan di wilayah Indramayu.
Polisi masih terus mendalami kasus ini dan akan menindak pada pembuat petasan yang masih beroperasi.
Jadi Komara, Cirebon.